Ya, vonis bebas kepada dua anggota polisi terdakwa tragedi Kanjuruhan jadi tanda tanya besar.
Majelis hakim dinilai menciderai rasa keadilan ratusan korban serta keluarganya.
Bahkan tidak sedikit yang menuding ada kejanggalan dalam persidangan.
Untuk membahasnya malam ini telah bergabung bersama kami.
Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Fikar.
Selamat malam, Mas. Ya.
Ini dua terdakwa tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 135 orang sudah divonis bebas.
Bagaimana Anda melihat putusan ini?
Ya, keputusan pengadilan atau vonis, apa pun isinya.
Menghukum atau membebaskan atau melepaskan terdakwa.
Itu sepenuhnya adalah otoritas atau kewenangan majelis hakim yang mengadili.
Ya, tentu saja majelis hakim yang mengadili juga tidak sekonyong-konyong.
Membebaskan, melepaskan, atau menghukum.
Karena pasti majelis hakim juga didasarkan pada fakta persidangan.
Yang bisa disaksikan di dalam rentetan sidang sejak awal dibacakannya dakwaan.
Sampai dengan tuntutan.
Nah, majelis hakim pasti mengambil.
Itu dengan seksama.
Kalau putusannya bebas, artinya tidak ada satu bukti pun yang terbukti.
Yang bisa membuktikan bahwa terdakwa itu memang melakukan perbuatan yang didakwakan.
Artinya tidak terbukti sama sekali, karena itu putusannya adalah bebas.
Lain dengan kalau diputus lepas.
Nah, kalau lepas itu.
Perbuatannya ada, gitu ya.
Perbuatannya ada, tapi tidak sepenuhnya atau tidak menjadi tanggung jawab orang yang melakukan perbuatan itu.
Nah, karena itu dia dilepaskan dari hukuman, ya, tapi yang bertanggung jawab adalah orang lain.
Meskipun dia terbukti melakukan gitu.
Itu kalau lepas.
Nah, ternyata kan ini bebas, ya.
Ini bebas, artinya memang majelis hakim berpendapat.
Terdakwa ini tidak terbukti sama sekali.
Melakukan tindak pidana itu sehingga terjadi korban dan sebagainya.
Nah, karena itu kemudian putusannya adalah bebas.
Asumsinya begitu. Begitu, Mas.
Ya, tapi kan sebagai masyarakat awam mendengar kata bebas.
Itu artinya melihat bahwa kedua terdakwa ini lepas sama sekali dari tanggung jawabnya.
Pada saat ada di lokasi dan menyebabkan ratusan orang meninggal dunia, bahkan ratusan orang terluka.
Apakah Anda juga melihat adanya
Kejanggalan sebenarnya dalam proses sidang.
Karena dari awal hingga tadi Kamis siang, jadwal sidang itu dilakukan secara tertutup.
Kan begini urut-urutannya ya.
Ketika terjadi satu peristiwa ya yang melibatkan banyak orang dan kemudian massal terjadinya begitu ya.
Maka yang bisa dipersalahkan adalah.
Nomor satu adalah penanggung jawab keamanan di kota itu atau di tempat itu.
Ya, itu nomor satu.
Dia sangat bertanggung jawab mempersiapkan yang kejadian itu sebenarnya bisa diprediksi sejak awal.
Sehingga ketika mempersiapkan pengamanan seharusnya dia sudah siap.

nah bahwa di pejabat di bawahnya pelaksananya ya yang terjadi adalah penanggung jawab keamanan di kota itu
Pejabat di level bawahnya, pelaksananya, gitu ya.
Pelaksananya, apalagi pelaksana ini umpamanya tidak semata-mata punya kewenangan untuk menambah pasukan.
Atau untuk menambah personil atau untuk menambah senjata dan sebagainya ya.
Dia tidak punya tanggung jawab itu.
Maka dia sebenarnya lepas.
Meskipun di lapangan dia yang bertanggung jawab gitu.
Karena di level kebijakannya ada orang yang lain gitu.
Ada pejabat lain yang lebih tinggi yang bisa menentukan itu.

Nah, karena itu mereka yang
Yang apa dari urutan bawah itu lepas semua.
Semua dibebaskan gitu.
Dia karena memang itu tadi.
Dia tidak punya akses untuk menentukan berapa banyak keamanan harus diturunkan dalam situasi yang seperti itu.
Berapa banyak senjata harus digunakan umpamanya untuk mengatasi situasi seperti itu.
Dia tidak punya akses itu.
Dia tidak punya kewenangan untuk mengatur itu.
Nah, karena itu tanggung jawabnya.
Ya, ada di apa namanya?
Ada di pejabat yang memang punya kewenangan untuk itu.
Meskipun ya apa namanya senjata orang yang meninggal itu kan juga bukan karena ditembak atau bukan karena ini.
Tapi karena keriuhan yang begitu ini kemudian mungkin terinjak-injak, jatuh segala macam gitu ya.
Jadi sebenarnya yang membuat korban itu adalah keributannya kan begitu sebenarnya.
Maka menurut saya penanggung jawab keributan itulah sebenarnya yang harus dimintai pertanggungjawaban pidananya.
Ya, tapi kan dari putusan hakim disebutkan bahwa kedua terdakwa yang divonis bebas ini tidak terbukti secara pidana membuat ratusan orang meninggal dunia.
Karena ada faktor angin yang menyebabkan perintah untuk menembakkan gas air mata sehingga gas air mata itu tidak sampai ke tribun.
Tapi kan seperti yang Anda sebutkan tadi, faktanya orang-orang di sana panik sehingga terjadi kericuhan yang mengakibatkan adanya korban jiwa.
Ini tidak jadi pertimbangan hakim atau bagaimana?
Iya, nah itu ya, apa namanya, menurut saya hakim yang apa namanya terlalu jauh mempertimbangkannya itu.
Umpamanya ada menyebutkan faktor angin segala macam gitu, ya kan?
Seharusnya kan faktor ini.
Sudah bisa diperhitungkan oleh orang yang melakukan tindakan dalam rangka pengamanan.
Pokoknya menembakkan gas air mata ke arah selatan ya, yang kena ya, dan yang ribut.
Momennya yang ini yang di wilayah utara karena terbawa angin.
Kan juga sama sebenarnya, ya kan?
Artinya tetap keributan dan kematian itu diakibatkan oleh penembakan gas air mata itu.
Tapi mungkin bisa juga diuji ya oleh seorang ahli.
Apakah kalau tidak ditembakkan akan terjadi juga keributan dan kematian itu?
Nah kan itu ininya, apa namanya, pembuktian terbaliknya kan begitu.
Nah, ini kan kenapa orang-orang apa, kenapa para terdakwa itu sampai diduduk sebagai terdakwa di pengadilan?
Ya karena itu kan mereka penanggung jawab penembakan gas air mata ya yang.
Yang di apa namanya, yang disinyalir oleh jaksa penuntut, oleh penyidik dan oleh jaksa penuntut umum.
Inilah yang menyebabkan terjadinya keributan sehingga kemudian keributan itu menimbulkan apa namanya.
Akibat yang sedemikian rupa sehingga orang banyak mati terinjak-injak atau mati kena sebab yang lain karena penembakan gas air mata itu.
Kan akhirnya seperti itu.
Artinya tidak langsung sebenarnya.
Kalaupun mau dipersalahkan karena kelalaiannya gitu ya, ya memang kan gas air mata memang ditembakkan kan pada masa kan memang ininya apa sasarannya kan begitu ya kan.
Nah, cuma itu tadi, memperhitungkan apakah gerakan massa itu kemudian mengakibatkan gerakan sedemikian rupa sehingga orang jatuh, terinjak-injak atau orang meninggal dan sebagainya.
Itu yang mestinya juga ikut dipertimbangkan.
Karena itu menurut saya penanggung jawab keamanan pertama itu yang mestinya bisa dipertanggungjawabkan secara pidana.
Tapi bukankah dari penetapan tersangka kan memang hanya mereka yang memerintahkan penembakan gas air mata saja ya?
Padahal bukankah seharusnya seluruh polisi yang melakukan penembakan gas air mata itu juga ditetapkan jadi tersangka harusnya?
Ya, mestinya semuanya.
Antara yang menyuruh melakukan dengan yang melakukan mestinya jadi tersangka juga gitu.
Nah, cuma kan memang apa namanya, mungkin kepolisian dan kejaksaan melihatnya dalam perspektif lain gitu.
Maksudnya ya yang menembakkan itu kan cuma pelaksana, pangkatnya tidak tinggi, dia disuruh apa pun dia jalankan, umpamanya seperti itu.
Nah, karena itulah yang dibawa ke pengadilan adalah para penanggung jawab kebijakannya.
Tapi ujung-ujungnya tetap dibebaskan begitu ya?
Nah, itu yang menjadi pertanyaan sebenarnya. Jadi kan pertanyaannya salah siapa kan begitu, ya kan?
Kalau hakim membebaskan juga, iya kan? Membebaskan juga orang yang mengambil kebijakan itu dan memerintahkan tindakan itu juga tidak bisa dihukum gitu atau tidak terjangkau oleh putusan pengadilan gitu.
Ya, ini juga yang jadi pertanyaan, saya yakin pertanyaan banyak pihak termasuk masyarakat Indonesia yang mengawal kasus ini sampai sekarang.
Sudah terpenuhi semua unsur unsur kesengajaan dari polisi yang menembakkan gas air mata dan menimbulkan banyak korban jiwa.
Tapi kenapa tetap divonis bebas?
Bahkan membawa angin sebagai saksi begitu ya, saksi ahli yang meringankan.
Hingga akhirnya mereka semua bisa bebas kedua terdakwa ini.
Ya, sebenarnya menurut saya ya, pendapat saya itu kurang tepat bebas itu.
Karena kan perbuatannya terbukti ada gitu, ya kan?
Bahwa ada faktor lain yang kemudian membantu atau mendorong terjadinya tindak pidana itu, gitu, ya kan?
Itu di luar kemampuan dia memang.
Nah, kan, tapi.
Perbuatannya ada gitu.
Perbuatan menembakkan gas air mata itu terbukti gitu.
Ya, dan itu apa namanya, pada situasi yang seperti itu bisa dikualifikasi sebagai kesalahan gitu.
Nembak gas air mata itu satu perbuatan yang netral.
Tetapi ketika diterapkan pada satu situasi, maka dia akan menjadi salah apa benar gitu loh.
Dia menjadi benar gitu ya kalau umpamanya sasaran tembaknya tidak terkena.
Tidak panik, mereka bubar dengan rapi atau dengan biasa-biasa saja.
Itu nggak ada masalah gitu.
Tetapi ketika itu pada situasi tertentu itu ditembakkan membuat panik dan membuat orang berjatuhan.
Nah, itu yang saya kira apa namanya, kalau mau ditarik secara tanggung jawab pidananya.
Maka orang yang menentukan memerintahkan penembakan pada situasi yang demikian itu lebih tepat sebenarnya.
Dijadikan apa namanya pelaku gitu, dijadikan pelaku utamanya gitu.
Ya, berarti itu sudah tepat sebenarnya kedua terdakwa ini ya dari unsur kepolisian.
Sayangnya vonisnya justru malah bebas.
Tapi melihat ya Komnas HAM, Kontra semua mendukung agar jaksa penuntut umum untuk melakukan banding atas putusan hakim hari ini.
Bagaimana Anda melihat peluang akan ada perubahan dari hukuman?
Kedua terdakwa ini? Ya, saya kira.

Jalan untuk melakukan upaya hukum.

Ya, banding itu ya terhadap putusan.
bagaimana anda melihat peluang akan ada perubahan dari hukum ini

diperhitungkan sedemikian rupa baik oleh polisi maupun jaksa gitu.
Sehingga kemudian perkara itu sampai di pengadilan.
Bahwa ada pendapat lain dari hakim, ya boleh-boleh saja.
Ya, hakim juga punya kewenangan.
Tetapi belum tentu semua hakim berpendapat begitu.
Karena itu upaya hukum banding menjadi tepat gitu ya.
Mungkin ada perspektif lain dari hakim tinggi nanti di pengadilan tinggi melihat peristiwa itu.
Siapa sebenarnya yang paling bertanggung jawab terhadap terjadinya kematian.
Bisa jadi umpamanya terdakwa yang diajukan ke pengadilan itu.
Paling apa namanya, andilnya paling banyak mengakibatkan kematian itu.
Sehingga dialah yang memang harus dihukum umpamanya.
Nah, pengadilan negeri sendiri berpendapat tidak kan gitu kan.
Karena itu kemudian mereka dibebaskan ya.
Dibebaskan apa dilepaskan?
Kalau dibebaskan berarti upaya hukumnya langsung kasasi.
Langsung ke Mahkamah Agung.
Kalau dilepaskan, nah bisa itu banding.
Ya, karena dianggap perbuatannya ada.
Tetapi kalau dibebaskan.
Artinya itu tidak terbukti.
Nah, karena itu upaya hukumnya bisa langsung dilepas.
Dibebaskan atau dilepaskan, sama-sama tidak dihukum.
Maka upaya hukumnya adalah kasasi.
Artinya permintaan pengujian terhadap pertimbangan mengapa putusan itu dijatuhkan.
Nah, itu yang bisa menilai adalah Mahkamah Agung.
Hakim pada level kasasi.
Itu yang akan menilai penerapan hukumnya.
Saya kira begitu.
Tapi apakah itu nanti akan bisa bertambah hukuman mereka menjadi hukuman yang maksimal?
Ketika Mahkamah Agung berpendapat.
Benar, ini adalah tanggung jawab mereka yang didudukan sebagai terdakwa itu.
Maka itu akan dilihat oleh Mahkamah Agung, oleh Hakim Agung.
Akan dilihat kualitas perbuatan masing-masing gitu.
Apakah memang kadar perbuatannya itu sampai kemudian menimbulkan kematian atau korban yang begitu banyak umpamanya.
Ada korelasinya yang jelas nggak, yang pasti atau tidak?
Nah, itu yang akan dinilai oleh mahkamah, oleh banding.
Dan kemudian nanti akan dinilai di Mahkamah Agung juga kalau kasasi.
Meskipun kasasi itu betul.
Cuma menilai penerapan hukum.
Tetapi juga tidak tertutup kemungkinan.
Kalau putusan pengadilan negeri dan putusan pengadilan tinggi dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Maka dia Mahkamah Agung pun akan menilai faktanya.
Ya, akan menilai kejadiannya.
Tidak hanya menilai penerapan hukumnya saja. Begitu. Ya.
Terakhir saya ingin melihat mendengarkan pendapat Anda, Pak Fikar.
Apakah Anda melihat persidangan ini hanya formalitas semata dari lima terdakwa?

Seluruhnya dituntut oleh jaksa penuntut umum dengan hukuman.

Kenyataannya vonisnya 1 tahun penjara, kemudian bahkan 2 dibebaskan.
Dan satu orang sampai sekarang belum juga menjalani persidangan.
Anda melihatnya ini hanya sekedar formalitas saja atau bagaimana?
Anggapan gitu ya. Kalau
Kalau anggapan menurut saya boleh saja.
kalau anggapan menurut saya boleh saja
Anggapan seperti itu boleh saja.
Tapi bahwa polisi dan jaksa kan peristiwa itu ke pengadilan, gitu ya.
Saya kira itu juga sebuah keputusan.
Artinya memang terjadi di situ tindak pidana.
Karena itu menjadi wajib bagi penyidik kepolisian.
Maupun jaksa penuntut umum untuk membawanya ke pengadilan.
Apakah itu kemudian ditafsirkan sebagai kompensasi saja?
Atau apa tadi istilahnya?
Ya, pokoknya tidak serius.
Bagi formalitas saja.
Nah, tapi saya kira dengan mengajukan secara sungguh sungguh ke pengadilan.
Saya kira menurut saya tidak formalitas.
Artinya memang itu tindakan yang sungguh sungguh dilakukan gitu.
Bahwa di sana sini masih ada kekurangan.
Saya kira masyarakat bisa mengusulkan apa kekurangannya.
Umpamanya kekurangan personil yang bisa diajukan.
Mestinya bagian ini juga diajukan.
Boleh kalau menurut saya.
Masyarakat itu mengusulkan seperti itu.
Baik, terima kasih Pak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Telah meluangkan waktunya bersama CNN Indonesia Prime News.
Kita kawal terus kasus ini.
Dan mudah-mudahan saja ada ketetapan hukum yang adil bagi keluarga korban terutama.
Terima kasih, Pak Fikar.